Di pos. Iya. Bantuin ini buang sampah. Nggak nyaut lagi. Ya. Iya. Asik.

Menakutkan gini sih? Aduh. Tunggu bentar aja. Ibu Rosa, tolong Ibu Rosa. Uya sakit. Ya. Bentar ya. Ibu Rosa. Bu. Ibu. Ki, ada apa? Iya, Bu.
Uya ada apa? Tenang, tenang. Uya, Uya mukanya kayak zombie, Bu. Bengep gitu. Terus badannya panas banget, Bu.
Kurang tahu, Bu. Apa itu tanda-tanda sakit kesurupan, Bu?
Kiki takut.
Ya ampun, masih ada kesurupan. Yaudah, kita ke depan yuk.
Takut. Udah, temenin saya. Ayo, ayo, udah gak usah takut ah. Ayo.
Kami mau ke rumah Pak Nino untuk memindahkan Bu Elsa. Apa Pak Al dan Ibu Andin mau ikut?
Saya dan istri saya nunggu di rumah aja ya, Pak.
Istri saya lagi hamil, butuh banyak istirahat.
Tapi kalau memang saya dibutuhkan, nanti saya akan mampir ke kantor polisi setelah Elsa ditangkap.
Mohon kabari perkembangannya ke saya ya.
Tentunya kami akan kabarin Bapak.
Aku sama Mas Al pulang dulu ya.
Sini sini ya.
Papa harus kuat.
Ya, Papa udah janji sama kamu.
iya bapak akan puas
tolong dikabari saya ya pak ya
Pak Nino, kita jalan sekarang. Ayo.
Kenapa sih? Ya Allah.
Dia sakit kayaknya.
Panas banget ini, demam tinggi. Ini sakit ini, Ki.
Demam tinggi po, bukan.
Kesurupan, Bu.
Enggak lah, ini sakit kalau kayak gini.
Yaudah, kamu bantu saya bawa Uya untuk istirahat di dalam.
Kalau di sini terus kasihan tambah meriang nanti ya.
Gendong Uya gitu, Bu. Ya nggak kuat, Bu.

Saya nggak suruh kamu gendong Uya.
Saya cuma minta kamu membantu membawa Uya ke dalam kitab papa.
Bring him inside, oke?
Nanti begitu sudah sampai di dalam, kamu suapin bubur, dikompres sama kasih obat ya.
Sakit nyusahin orang.
Gak boleh gitu.
Masih bisa-bisanya modus ke Kiki, kepalanya ditempel-tempel ke Kiki, Bu.
Lagi sakit kok kayak gitu dah ya, Bang.
Mas, hati-hati.
Gak usah GR ya, aku ngelakuin itu karena dipaksa sama.
Ibu.
udah uteh hati hati